Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Satuan Lalu Lintas Polrestabes Surabaya Minggu pagi meluncurkan game Ancita atau Anak Cinta Lalu Lintas.
Game khusus Android ini diharapkan mampu membuat anak-anak belajar tentang rambu lalu lintas sejak dini.
Agar mereka dapat tertib berlalu lintas di jalan raya.
Untuk mengedukasi anak-anak sejak dini tentang rambu dan peraturan lalu lintas.
Maka Satuan Lalu Lintas Polrestabes Surabaya meluncurkan game bernama Ancita atau Anak-anak Cinta Lalu Lintas.
Game Android ini diperuntukkan bagi anak usia taman kanak-kanak hingga sekolah dasar.
Game Ancita akan mengajak anak-anak berpetualang berkendara di jalan raya.
Di game ini, anak-anak menjalankan peran sebagai polisi yang mengendarai sepeda motor.
Nah, di tiap lampu merah terdapat pertanyaan berupa.
Apa kegunaan rambu lalu lintas yang ada di jalan raya.
Setiap jawaban yang tepat bernilai 1 poin.
Sejumlah anak mengaku game Anvita ini tidak sulit dan senang.
Karena bisa bermain sambil belajar rambu-rambu lalu lintas.
Dek, ini tadi mainan apa? Gimana tadi, sulit nggak?
Ya. Oh, tadi ada pembelajaran apa sih? Belajar apa saja tadi? Informasikan lagi untuk para adik-adik, adik-adik ingin bermain game. Susah nggak? Susah nggak? Tadi belajar apa?
Tadi di gamenya? Anu, belajar tentang rambu-rambu lalu lintas. Ada.
Polisi mengatakan tertib lalu lintas harus dimulai sejak dini.
Salah satu caranya adalah memperkenalkan pada anak-anak tentang rambu-rambu lalu lintas.
Game ini game edukasi ya.
Jadi sifatnya mengedukasi anak-anak untuk belajar.
Mengenal rambu lalu lintas.
Jadi mereka akan tahu, oh ini rambu apa, ini gunanya untuk apa.
Sehingga mereka bisa tertanam di pikiran mereka kalau, oh iya.
Kalau ada rambu ini nggak boleh.
Tidak hanya sebagai edukasi berlalu lintas.
Game Ancita diharapkan bisa menjadi alternatif game bagi anak.
Di tengah banjirnya game import yang banyak mengandung muatan seksual dan kekerasan.
Wahyu Pratama, Surabaya.